Ya, dengan kepemimpinan Firli Bahuri dan kawan-kawan ini, KPK akan memasuki sebuah babak baru.
Lalu bagaimana masa depan KPK di bawah kepemimpinan yang baru saja dilantik ini?
Hadir di studio Ketua Pusat Kajian Anti Korupsi Universitas Gadjah Mada atau Puskat UGM, Mas Oce Madril.
Ya, Mas Oce, kalau kita berbicara tentang pelantikan ini ya dengan anggota, dengan sejumlah pimpinan KPK yang baru ini baru dilantik oleh Presiden Jokowi ini.
Bagaimana Mas Aceh melihatnya kan selalu dari awal ketika mereka sudah menjalani fit and proper test, sejumlah kontroversi itu muncul.
Bahkan ketika akhirnya Firly Bahuri dinyatakan sebagai ketua KPK yang baru ini, kontroversi ini nggak selesai-selesai sampai dengan sekarang.
Ya, memang ada dua hal yang cukup menarik perhatian tentunya publik pada hari ini.
Pertama adalah perhatian kepada 5 pimpinan KPK.
Ya, lima sosok KPK dengan segala catatannya.
Kemudian yang kedua, perhatian terhadap anggota atau komisioner yang menjadi Dewan Pengawas KPK.
Karena memang seleksi dewan pengawas ini agak sedikit tertutup ya. Tidak.
Kita tidak tahu siapa calon-calonnya, baru beberapa waktu sebelum dilantik beredar nama-nama yang akan menjadi dewan pengawas.
Dan itu tentu menarik perhatian kita karena ada nama-nama yang katakanlah selama ini cukup menarik perhatian publik.
Ada Artijo Alkostar.
Kemudian ada Pak.
kemudian ada pak harim
kemudian ada pak harim
kemudian ada pak haryono
kemudian ada pak tumpak
Seterusnya Profesor Samsudin Haris ya.
Dan Albertina Ho.
Jadi memang ya kira-kira 10 orang inilah yang akan mewakili institusi KPK ke depan.
Kemudian 10 orang inilah yang juga akan lebih kurang akan bertanggung jawab dan akan memikul beban pemberantasan korupsi ke depan.
Sehingga wajar kalau saat ini memang publik memperhatikan ya ke 10 figur ini.
Kalau lima pimpinan KPK, saya kira ketika mereka melakukan proses seleksi.
ada banyak yang memperhatikan
Ada banyak catatan terhadap mereka.
Terhadap ketua terpilih.
Terhadap 4 anggota.
Saya kira banyak sekali catatan yang sudah diberikan kepada pansel pada waktu itu.
Dengan segala macam catatan catatan publik.
Termasuk juga kepada Pak Firly.
Saya kira ada banyak sekali catatan.
Dan ya kita tidak tahu setelah pelantikan ini apakah mereka akan menggelar pertemuan publik misalnya.
Akan menggelar konferensi pers.
Atau akan menggelar diskusi publik.
Untuk ya katakanlah untuk menyatakan.
Seperti apa roadmap yang akan mereka gagas ke depan ya.
Apa arah kebijakan yang dimiliki oleh pimpinan yang baru.
Karena kalau kita lihat dalam proses fit and proper test di DPR.
Hampir kelima pimpinan ini memang tidak terlalu banyak menyentuh aspek penegakan hukum.
Atau aspek penindakan, misalnya operasi tangkap tangan ya.
Kemudian kasus kasus yang menarik perhatian publik.
Hampir kelima pimpinan ini menghindar dari pembicaraan soal penanganan kasus-kasus penting dan.
Dan operasi tangkap tangan misalnya.
Ya mungkin karena perdebatan di DPR pada waktu itu lebih mengarah kepada menginginkan KPK yang lebih fokus pada tugas pencegahan.
Tidak masuk pada aspek aspek OTT misalnya.
Ott banyak dikritisi pada waktu itu.
Serta minta pendapat tentang revisi Undang-Undang KPK.
Iya, termasuk terhadap revisi Undang-Undang KPK.
Nah, kita tidak tahu apakah itu kan sudah lama ya, fit and proper test sudah beberapa bulan yang lalu.
Kita tidak tahu apakah lima pimpinan ini memiliki.
Pendekatan yang baru ketika mereka setelah dilantik.
Kemudian setelah ada dewan pengawas.
Apakah mereka memiliki arah kebijakan yang baru, kita belum tahu.
Karena menurut saya penting lima pimpinan ini untuk bicara ke publik.
Penting bagi mereka untuk menyampaikan ke publik.
Apa pendekatan dan kemudian apa prioritas yang akan mereka lakukan 4 tahun ke depan.
Nah, terhadap dewan pengawas tentunya ada ekspektasi yang juga sangat besar menurut saya.
Karena di satu sisi secara sistem, secara mekanisme.
Dewan pengawas itu.
Dikritik karena dia bagian dari persoalan yang ada di dalam undang undang KPK.
Tetapi dengan munculnya figur figur yang katakanlah secara track record.
Lumayan baik, kemudian selama ini mungkin mereka.
Dinilai publik dengan catatan yang positif.
Ya, mungkin ada harapan terhadap figur figur ini.
Dan ada harapan juga mereka akan menjalankan fungsi pengawasan dengan cukup baik.
Nah, tetapi kan kita juga belum tahu ya.
Apa respon dari kelima orang anggota Dewan Pengawas yang baru saja dilantik.
Kira-kira antara pimpinan KPK, 5 orang pimpinan KPK dan juga 5 orang dewan pengawas ini.
Kalau menurut pengamatan Mas Oce sendiri,
Apakah nantinya mereka ini bakal bisa menjadi satu kesatuan?
Sehingga kita merasa optimistis dengan pemberantasan korupsi Indonesia yang sampai sekarang.
Mungkin masih perlu lebih digiatkan lagi selama ke depannya ini.
Posisi dewan pengawas sebenarnya dia adalah.
Instrumen untuk membatasi pimpinan KPK.
Sedikit mengurangi kekuasaan.
Iya, mereka adalah instrumen atau lembaga yang akan mengawasi, yang akan membatasi.
Bahkan akan mengevaluasi.
Jadi mereka sebenarnya bukan satu kesatuan.
Jadi mereka mestilah terpisah.
Karena fungsi pimpinan dan fungsi dewan pengawas itu berbeda.
Bahkan fungsi dewan pengawas sebetulnya mengevaluasi pimpinan dan pegawai.
Ini bisa berarti bisa melemahkan KPK sendiri.
Bisa melemahkan, bisa juga tidak ya.
Tetapi fungsi dewan pengawas sebetulnya lebih kepada menjadi penyeimbang pimpinan dalam beberapa hal.
Termasuk beberapa keputusan itu harus melalui dewan pengawas.
Misalnya keputusan untuk melakukan penyadapan, melakukan penyitaan dan penggeledahan dalam sebuah perkara.
Itu harus minta izin dulu ke dewan pengawas.
Kalau tidak ada izin, maka tentu itu tidak bisa dilakukan ya.
Misalnya kalau tidak ada izin penyadapan, tentu OTT akan sulit dilakukan.
Jadi memang dalam beberapa hal.
Justru dewas itu.
Menjadi pembatas bagi pimpinan KPK atau KPK sendiri.
Dan dalam beberapa hal mereka bisa menolak apa yang diajukan oleh pimpinan KPK.
Dan yang cukup kuat tentunya Dewan Pengawas akan mengevaluasi kinerja pimpinan dan kemudian pegawai.
Evaluasi itu bisa dilakukan secara tahunan.
Jadi memang dalam beberapa hal fungsi dewan pengawas itu cukup kuat ya dibandingkan dengan pimpinan.
Mas Oce, kita break sebentar.
Kita mau menghubungi dulu koresponden kita yang ada di gedung KPK untuk mengetahui.
Situasi di sana sudah ada korespondensi Indonesia.
Arya Dita Utama.
Dito, sejauh ini bersama dengan pelantikan pimpinan KPK dan juga Dewan Pengawas KPK siang tadi,
Ada demo yang digelar di sana.
Salah satunya digelar oleh Indonesian Corruption Watch.
Sejauh ini apakah mereka juga masih menyuarakan penolakan atau ketidaksetujuan mereka?
Dengan pelantikan lima pimpinan KPK yang baru dan juga lima dewan pengawas ini?
Ya, halo, selamat sore Alfian.
Memang hari ini tadi sempat ada aksi demonstrasi oleh Indonesia Corruption Watch.
Di sekitar gedung KPK.
Memang tadi mereka ada sejumlah tuntutan.
Memang mereka meminta ada peningkatan kinerja dari pimpinan KPK yang hari ini sudah dilantik di Istana Negara tadi.
Yang nanti sebentar lagi akan melakukan sertijab di tempat saya berada saat ini.
Yaitu di Aula Serbaguna lantai 3 yang ada di Gedung Merah Putih KPK itu sendiri.
Memang ICW sendiri menyoroti sejumlah hal dari sejumlah pimpinan KPK.
Yang terpilih saat ini.
Yang memang sempat ada kontroversi.
Tapi memang saat ini pimpinan sudah dilantik dan sebentar lagi akan dilakukan sertijab.
Adapun Alvin, dapat saya jelaskan dulu bahwa memang untuk rangkaian Street sendiri.
Bahwa nanti rencananya sekitar pukul 4 sampai 4.10 rombongan akan tiba di Gedung Merah Putih KPK.
Dan mereka akan menuju ke ruang transit di lantai 3 untuk menyapa para tamu undangan yang sudah hadir.
Selanjutnya nanti mereka akan diminta untuk di ruang tunggu.
Terus kemudian nanti.
Sekitar jam 6 lewat, maksud saya 16.10, Dewan Pengawas, pimpinan dan para tamu undangan menuju Aula Serbaguna lantai 3.
Di tempat saya berada.
Nanti akan diawali dengan kemudian acara akan diawali dengan menyanyikan lagu Indonesia.
Terus kemudian ada proses pengucapan fakta integritas Dewan Pengawas dan pimpinan KPK.
Periode 2019-2023 di hadapan para saksi.
Yakni Agus Raharjo, Ketua KPK periode jilid keempat.
Terus kemudian juga ada Ibu Basaria Panjaitan.
Terus kemudian ada proses penandatanganan fakta.
Integritas Dewan Pengawas dan Pimpinan KPK periode 2019-2023 di hadapan para saksi.
Terus kemudian diikuti dengan serah terima memori jabatan pimpinan KPK periode 2015-2018 kepada pimpinan periode 2019.
Dan kemudian ada sedikit rangkaian lagi.
Itu adalah proses penyerahan ID card pimpinan.
Dan terus kemudian di pengembalian ID card pimpinan yang sudah purna tugas.
Baik, terima kasih.
Arya Dita Utama.
Langsung dari
Gedung Merah Putih KPK.
Dan kini kita langsung melanjutkan kembali perbincangan kita dengan Mas Oce.
Mas Oce, kalau tadi kita bilang bahwa Dewan Pengawas ini bisa akan memperkuat dan juga bisa melemahkan kuasa dari lima pimpinan KPK yang akan memimpin sampai dengan tahun 2023 mendatang.
Nah, sejauh ini kalau kita lihat dari lima sosok pimpinan KPK ini sendiri.
Satu, sebagai ketua Firly Bahuri awalnya memang banyak sekali ditentang gitu ya.
Bahkan tadi sempat ada korespondensi Indonesia berbincang dengan Alexander Pramata.
Mengatakan bahwa di pemimpinnya sebelumnya ada perpecahan antara tiga dengan dua gitu.
Nah, sejauh ini bagaimana Mas Oce melihatnya ini?
Apakah nanti bisa jadi masih bisa berlanjut di perpecahan lima anggota, lima pimpinan KPK yang ingin menjadi 3-2 atau berapa gitu?
Pimpinan KPK itu kan dalam undang-undang harusnya mereka bersifat kolektif.
Jadi mereka harus secara bersama.
mengambil tanggung jawab
Tidak boleh orang per orang.
Kemudian antar pimpinan tidak ada yang lebih tinggi sebenarnya.
Tidak ada yang lebih diprioritaskan.
Jadi jabatan ketua dan wakil ketua itu lebih ke sifatnya administratif saja.
Dalam pengambilan keputusan penegakan hukum misalnya.
Itu 5 pimpinan harus memberikan suara.
Idealnya kolektif kolegial itu adalah lima pimpinan harus satu suara.
Jadi tidak boleh ada dissenting opinion.
Apalagi terkait dengan kasus kasus yang berhubungan dengan kasus korupsi ya.
Misalnya berhubungan dengan penyidikan, penuntutan.
Itu idealnya tidak boleh ada perdebatan.
Tetapi memang pada faktanya kita mendengar juga bahwa ya memang tentu ada perdebatan juga di antar pimpinan itu.
Dan kalau memang ada perdebatan keras di antar pimpinan mengenai satu perkara misalnya apakah dinaikkan atau tidak.
Maka tentu solusinya adalah siapa yang akan memenangkan suara mayoritas. Terbanyak, begitu.
Jadi kalau 5 tentu 3 banding 2 ya.
Mayoritas, dua kemudian minoritas.
Jadi yang memilih untuk bergabung di suara mayoritas tentulah ya, keputusan itulah yang diambil.
Jadi besar kemungkinan kolektif kolegial itu tidak tercapai.
Besar kemungkinan ada perdebatan atau mungkin bukan perpecahan ya.
Ada perbedaan pendapat mengenai suatu perkara.
Dan besar kemungkinan perkara itu diputuskan dengan cara voting atau dengan cara suara terbanyak.
Tiga banding dua itu.
Dan mungkin ini yang.
Ini yang mungkin lebih banyak dibicarakan ya selama ini.
Yang sering berbeda pendapat mungkin dua orang, tiga.
Orang sering berada di kubu yang mayoritas dalam beberapa keputusan-keputusan ya.
Nah, kita tidak tahu apakah pimpinan ke depan akan seperti itu.
Tapi idealnya undang-undang mengkehendaki 5 pimpinan KPK memberikan keputusan.
Dan kolektif kolegial itu terkhusus untuk perkara perkara korupsi yang memang.
Itu berhubungan dengan tersangka seseorang misalnya menaikkan perkara, itu idealnya memang mereka memberikan suara yang sama.
Tetapi nanti kan ada dewan pengawas.
Jadi selain pimpinan, ada keputusan juga yang ada di Dewan Pengawas.
Memang tidak semua akan dibawa ke dewan pengawas, tapi.
Tapi maksud saya begini.
Dewan pengawas juga bisa melakukan evaluasi kinerja pimpinan.
Evaluasi itu kan sangat luas.
Termasuk evaluasi dalam mengerjakan perkara perkara misalnya.
Saat ini mungkin ada.
sekitar puluhan perkara yang itu menunggu kejelasan nasibnya.
Apakah akan dilanjutkan?
Apakah akan diteruskan atau bagaimana?
Nah, itu tentu akan bisa menjadi bagian dari evaluasi dewan pengawas.
Termasuk kasus kasus baru tentunya.
Itu juga bisa menjadi bagian evaluasi.
Jadi sebenarnya dewan pengawas tidak hanya berfungsi di wilayah tertentu.
Tapi secara umum juga sebenarnya bisa.
Mereka bisa mempertanyakan cara penanganan kasus kasus tertentu.
Jadi mungkin itu tantangan bagi pimpinan.
kalau pimpinannya tidak ada
Kalau pimpinannya tidak solid.
Kalau pimpinannya tidak satu suara lima orang.
Maka ya tentu akan mudah bagi dewan pengawas untuk mengevaluasi kinerja mereka.
Jadi tantangannya sekarang menurut saya jauh lebih berat.
Karena ketika keputusan itu diambil dengan cara voting, dengan cara mayoritas.
Maka ada dewan pengawas yang juga akan mengawasi mereka. Mengawasi mereka, oke.
Nanti kita akan membicarakan tentang sejumlah perkara yang akan dihadapi oleh KPK.
Dan juga sejumlah perkara yang sampai saat ini belum terselesaikan, Mas.
Tapi usai jeda berikut tetaplah bersama kami di CNN.
Ya, terima kasih Anda masih bersama CNN Indonesia Newsroom.
Dan masih bersama kita dari Puskat UGM, Ketua Puskat UGM, Mas Oce Madril.
Mas Oce, kita lanjutkan kembali perbincangan kita terkait dengan masa depan KPK di bawah kepemimpinan yang baru.
Tadi sebelumnya kita sempat ngobrol bahwa.
Masih banyak sejumlah kasus yang belum diselesaikan oleh pimpinan KPK yang lama gitu ya.
Ada kasus Garuda Indonesia, Rolls Royce.
Kemudian kasus Pelindo.
Kemudian kasus Bank Senturi, bailout Bank Senturi dan sebagainya.
Kira kira nanti akan kasus kasus yang belum terselesaikan dalam waktu yang lama ini.
Apakah nanti kira-kira akan segera bisa diselesaikan oleh pimpinan?

Ya, sebenarnya kasus-kasus itu ada yang sudah.
Berulang tahun.

Tahun ya, ada yang sudah.
Sudah 5 tahun yang lalu misalnya ya, dari.
Dari pimpinan ke pimpinan itu belum selesai.
Misalnya kasus Pelindo. Ya. Pelindo.
Itu cukup lama.
Jadi memang ada kasus kasus yang menurut saya ya perlu direview dan dalam jangka pendek itu menjadi prioritas.
Ada banyak sebenarnya, tidak hanya kasus kasus itu.
Dalam catatan kita ada puluhan.
Ada puluhan yang harus mereka lihat kembali, termasuk kasus Senturi, BLBI dan seterusnya.
Jadi PR-nya banyak memang.
Nah, kemudian kasus kasus yang di periode ini, yang di periode yang kemarin, itu juga banyak yang belum selesai.
Misalnya yang terbaru kasus penetapan tersangka sekretaris mantan sekretaris Mahkamah Agung.
Itu kan baru saja.
Itu juga tingkat kesulitannya juga tinggi.
Jadi sebenarnya tidak hanya tunggakan perkara yang lama.
Tetapi juga perkara yang kemarin belum selesai itu juga menjadi tunggakan bagi pimpinan yang baru.
Jadi pimpinan yang baru punya PR yang lumayan besar.
Jadi begitu menjabat mereka sudah punya PR yang lumayan besar.
Dan kasus kasus itu kasus kasus yang besar.
Yang bagi pimpinan yang lama saja tidak selesai.
Jadi memang ada tantangan yang luar biasa bagi Pak Firly CS ya.
Untuk menyelesaikan tunggakan perkara dan perkara yang kemarin.
Belum perkara-perkara yang nanti akan muncul.
Jadi saya kira akan ada tagihan itu kepada pimpinan yang baru.
Dan dewan pengawas menurut saya juga bisa masuk di sana mengevaluasi bagaimana perkara perkara selama ini ditangani oleh KPK.
Jadi memang untuk jangka pendek menurut saya mereka harus menjawab, siap untuk menjawab tunggakan perkara itu.
Dan dengan undang-undang yang baru ada peluang dilakukannya SP3 memang.
P3 itu menurut undang-undang yang baru itu dilakukan bagi perkara-perkara yang minimal.
Sudah 2 tahun berjalan.
Artinya kalau perkara itu sudah lewat dari 2 tahun.
Maka mereka dapat dipertimbangkan untuk di sp 3.
Jadi bayangan saya ini akan bisa jadi bola liar bagi pimpinan KPK yang baru.
Karena ada banyak sekali perkara yang sudah 5 tahun, sudah 6 tahun dan.
Dan pastinya akan banyak tuntutan kepada mereka untuk mereview perkara itu.
Jadi ya pimpinan KPK mau tidak mau harus bisa menjawab ini.
Melanjutkan itu ke tingkat yang lebih tinggi.
Penuntutan ya, melanjutkan perkara itu.
Atau mereka akan dihadapkan dengan tuntutan untuk mereview dan melakukan sp.
Tetapi menurut saya begini, sepanjang memang ada alat bukti dan sudah ada tersangka.
Memang sebaiknya perkara itu dilanjutkan saja ke persidangan.
Kemudian tugas pimpinan KPK yang baru kemudian untuk memperkuat alat bukti ya, memperkuat dakwaan.
Dan perkara itu memang idealnya tidak boleh ditunda-tunda.
Dan tentu saja ketika akhirnya pemimpin KPK sekarang yang baru melanjutkan kembali kasus tersebut.
Ini bisa menjawab rasa pesimistis sejumlah kalangan yang terhadap kepemimpinan mereka selama 4 tahun ke depan gitu ya.
Memang yang paling mudah untuk menjawab kritikan publik, ya keraguan publik, kekhawatiran publik terhadap pimpinan KPK yang baru.
Cara yang efektif tentu dengan menyidik perkara perkara besar atau melanjutkan perkara perkara besar itu.
Cara yang terbaik memang demikian.
Karena memang ada keraguan, ada kekhawatiran bagi pimpinan KPK yang baru.
Mereka rasa rasanya mulai menggunakan menjauhi pendekatan penindakan.
Mereka dalam proses fit and proper test, mereka lebih menekankan pada pencegahan.
Jadi kita pengen lihat sebetulnya bagaimana sikap mereka terhadap kasus-kasus yang saat ini ada di KPK.
Ada kasus yang bersentuhan dengan ekonomi, dengan hukum, dengan politik.
Jadi ini tantangan bagi mereka.
Dan tentu kita ingin melihat apakah mereka sanggup menuntaskan perkara itu mungkin dalam waktu yang tidak terlalu lama misalnya.
Dewan Pengawas juga bisa berfungsi di sana sebetulnya ya.
Untuk melihat bagaimana cara pimpinan baru menyelesaikan perkara perkara itu.
Nah, ini yang akan menjadi, saya kira ini yang akan ditunggu publik.
Sejauh mana mereka bisa menjawab kritikan publik itu.
Ketika akhirnya Dewan Pengawas melihat bahwa misalnya kelima pimpinan KPK ini nantinya dievaluasi.
Dan ternyata dianggap bahwa beberapa di antaranya tidak cukup mampu bekerja secara optimal, secara maksimal.
Untuk menyelesaikan berbagai macam permasalahan korupsi di Indonesia.
Apakah bisa nih Dewan Pengawas melakukan bahwa oke, kamu tidak layak, kita bisa mengajukan bahwa dirimu tidak bisa menjadi pimpinan KPK lagi.
Dengan kata lain bahwa dipecat begitu.
Ya, memang problem dewan pengawas sebetulnya pada mekanisme dan pada kewenangannya ya.
Dewan pengawas di satu sisi dia memiliki kekuasaan yang cukup besar untuk izin-izin penyadapan, penggeledahan, dan seterusnya.
Di sisi lain dia juga punya fungsi pengawasan terhadap kinerja pimpinan dan pegawai.
Tetapi kalau kita lihat betul di Undang Undang KPK, apa ujung dari evaluasi itu memang menjadi perdebatan.
Bisa kemungkinan evaluasi itu berupa rekomendasi kinerja pimpinan KPK buruk, kemudian tetapi mereka boleh jadi tidak diberhentikan.
Tetapi kalau ada evaluasi terhadap kinerja pimpinan KPK dan evaluasi itu menyatakan pimpinan KPK bekerja buruk, tetapi tidak diberhentikan.
Tentu ini akan menjadi catatan bagi pimpinan.

Mereka tentu bekerja dalam suasana yang tidak nyaman karena hasil evaluasinya menyatakan dia buruk.
Tetapi dia tidak diberhentikan karena memang proses pemberhentian pimpinan KPK cukup panjang.
Jadi akan ada problem yang terjadi antara pimpinan KPK dengan Dewan Pengawas ketika Dewan Pengawas mengevaluasi dan hasil evaluasinya adalah mereka kinerjanya jelek.
Tentu pimpinan KPK berada di situasi yang tidak nyaman ketika mereka harus berhadapan dengan dewan pengawas.
di sisi lain juga ada kemungkinan dewan pengawas
Kemungkinan dewan pengawas bisa merekomendasikan pemberhentian pimpinan KPK dalam hal terjadi pelanggaran etik bagi pimpinan KPK.
Dewan Pengawas akan menyidangkan mereka.
Dan ini yang tadi saya sebut bahwa posisi posisi itu, evaluasi kinerja, sidang etik, itu akan membuat situasi yang tidak nyaman bagi pimpinan KPK.
Jadi sebetulnya mereka sebenarnya relasinya, suasana relasinya bisa suasana yang tidak baik sebenarnya, suasana yang saling mengawasi begitu ya.
KPK merasa diawasi oleh Dewas, kemudian Dewasnya tentu dia akan mencari ini apa yang perlu dievaluasi dari pimpinan KPK. KPK ini.
Ada catatan juga bagi Dewan Pengawas. Dewan Pengawas selama ini tidak dibatasi dengan aturan yang ketat.
Tidak ada kode etik, aturan kode etik bagi dewan pengawas.
Nah, ini saya kira kekurangan dari undang-undang KPK ya.
Jadi memang bagi pimpinan KPK itu berlaku kode etik dan berlaku evaluasi kinerja.
Mestinya bagi dewan pengawas juga berlaku kode etik yang kuat.
Juga berlaku evaluasi kinerja yang kuat juga bagi mereka.
Karena kita nggak tahu ke depan dewan pengawas akan berganti orangnya, diisi oleh orang yang lain. Kita nggak tahu siapa yang akan mengisi dewan pengawas.
Dengan sistem yang seperti ini, maka tentu dewan pengawas bisa saja dimanfaatkan untuk menghambat kinerja penegakan hukum.
Oke, nah selain pimpinan KPK ini juga harus istilahnya bisa bekerja sama dengan baik dengan Dewan Pengawas KPK. Sekarang kan ada unsur ketiga lagi.
Serikat Pekerja KPK, di mana pada sebelumnya Serikat Pekerja KPK ini sering mendapat teguran dari pimpinan KPK yang lama, bahkan sering bertentangan dalam beberapa hal gitu.
Mas Firly, Mas Oce sendiri melihatnya bagaimana?
Sebetulnya setelah ini wadah pegawai itu tidak lagi memiliki kedudukan hukum yang kuat ya.
Karena status pegawai KPK berubah menjadi ASN. Dia berubah menjadi PNS atau berubah menjadi pekerja yang dikontrak oleh negara, oleh pemerintah.
Jadi sebenarnya mereka sudah melebur dalam sistem aparatur sipil negara.
Mereka tidak boleh lagi atau tidak sama lagi posisi hukumnya ketika dulu mereka bukan ASN dan mereka bisa membuat wadah pegawai yang cukup kuat.
Sehingga mereka bisa menyampaikan saran-saran, pendapat kepada pimpinan.
Ke depan tentu tidak demikian ya, walaupun tidak tertutup kemungkinan di KPK sendiri mereka akan membuat semacam asosiasi ya, semacam korp pegawai KPK itu masih boleh.
Karena tentu menghapus budaya lama itu agak susah ya Mas dengan menghadapi dengan sebuah sistem yang baru begitu.
Pasti dengan sistem ASN sebetulnya pemerintah berharap pimpinan KPK ikut dengan model PNS sebenarnya.
Tetapi menurut saya pekerja KPK, pegawai KPK itu tidak bisa disamakan seperti pegawai pemerintah biasa.
Mereka tidak bisa sama. Pertama, mereka memiliki kemampuan yang berbeda, mereka memiliki fungsi yang berbeda.
Dan kemudian mereka memiliki sejarah panjang yang tentu berbeda.
Dan KPK itu walaupun dia berada di rumpun eksekutif harus dijaga independensinya.
Jadi tidak bisa melihat ASN KPK harus sama dengan ASN pemerintah, ASN kementerian, ASN Pemda.
Itu nggak boleh sama. ASN KPK dia adalah ASN yang independen, sehingga independensinya harus dijaga.
Nah, mungkin cara menjaga independensi itu satu adalah dengan cara membuat aturan yang lebih khusus bagi mereka.
Kemudian dalam beberapa
Padahal pegawai KPK itu menurut saya masih dibolehkan, masih tidak ada masalah.
Dan mereka bisa saja menyampaikan pendapat, saran, pandangan kepada pimpinan.
Karena inilah sistem yang unik di KPK dan harus dipertahankan menurut saya.
Oke, ya, pertanyaan terakhir Mas Oce.
Mas Oce, Puskat sendiri kan sebagai sebuah lembaga gitu ya, pusat kajian untuk melihat bagaimana korupsi di Indonesia dan sebagainya.
Harapan sendiri kalau kita bisa lihat.
Dengan hadirnya pimpinan KPK yang baru, dengan adanya Dewan Pengawas ini, bagaimana melihatnya, Mas?
Sebetulnya begini, kita tidak bisa terlalu banyak berharap sebenarnya kepada pimpinan dan dewan pengawas yang baru.
Karena undang undang hasil revisi, Undang Undang 19 tahun 2019 itu menciptakan problem-problem tertentu.
Menciptakan masalah masalah dalam fungsi KPK.
Misalnya fungsi penyidikan, fungsi penuntutan itu.
karena kpk kita tidak bisa mengharapkan masalah masalah dalam fungsi kpk
Dalam beberapa hal dia tidak bisa lagi independen untuk melakukan penyidikan.
Misalnya dia harus minta izin, dia harus koordinasi dengan lembaga lain.
Untuk penuntutan dia harus koordinasi, untuk penyadapan dia harus koordinasi.
Padahal kita tahu sumber terbesar perkara yang ada di KPK itu adalah perkara perkara suap.
Perkara-perkara yang memang sulit diungkap oleh kepolisian dan kejaksaan.
Selama ini belum ada perkara suap besar yang diungkap oleh kepolisian dan kejaksaan dengan cara operasi tangkap tangan.
Tetapi KPK bisa melakukan itu.
Karena KPK punya instrumen penyadapan.
Dan sekarang penyadapan itu harus menggunakan izin.
Dari dewan pengawas.
Dari dewan pengawas.
Kemudian untuk menggeledah sebuah tempat kejadian perkara harus punya izin juga.
Bagaimana kalau ada dokumen, ada barang bukti yang harus disita, mereka juga harus memiliki izin sekarang.
Dan ini tentu sulit ya, secara teknis tentu sulit.
Misalnya ketika mereka menangkap seseorang, tetapi mereka harus menyita barang buktinya.
Mereka harus menggeledah lokasi kantornya, rumahnya, mereka nggak bisa karena mereka nggak punya izin misalnya.
Jadi kan ini menciptakan tembok-tembok yang akan dilalui dalam sebuah penegakan hukum dan itu cukup panjang.
Jadi ini yang membuat kami cukup sebetulnya kita ragu sebenarnya ya, apakah pimpinan KPK ke depan bisa efektif dalam menegakkan hukum.
Terutama dalam melakukan tindakan terhadap suap.
Karena memang suap ini kan inti dari korupsi sebetulnya.
Suap di bidang kebijakan, ya, suap di bidang anggaran, suap di bidang politik.
Suap itu boleh jadi kecil ya, 1 miliar, 5 miliar.
Tetapi efeknya panjang sekali.
Efeknya adalah korupsi proyek, kemudian proyeknya nggak benar, ujung-ujungnya masyarakat yang dirugikan.
Jadi suap itu adalah hulu dari persoalan korupsi.
Nah, itulah yang dibongkar oleh KPK selama ini.
Nah, saya nggak tahu nih gimana cara pimpinan KPK yang baru menyiasati undang-undang yang banyak batasannya itu. Oke.
Terima kasih Mas Oce Madril sudah hadir di CNN Indonesia Newsroom.
Kita masih akan melihat bagaimana kinerja lima pimpinan KPK dan juga lima dewan pengawas ini, bagaimana sinergi.
Mereka ke depan selama 4 tahun ke depan begitu dalam masa kepemimpinan KPK yang baru ini.
Terima kasih, Mas.
Dan CNN Indonesia Newsroom masih akan kembali dengan beragam informasi lainnya.
Tetaplah bersama kami.